Terdakwa kasus pelanggaran Undang-Undang ITE Baiq Nuril meminta dukungan DPR untuk merekomendasikan kepada Presiden memberi amnesti dan penangguhan eksekusi penahanan.
Baik Nuril berharap tidak ada lagi perempuan lain yang bernasib seperti dirinya.
Nuril hanya menginginkan dirinya bebas sehingga dapat membesarkan anak-anaknya.
Baik Nuril hadir ke DPR bersama dengan tim kuasa hukumnya.
Nuril tidak kuasa menahan tangis saat mengungkapkan kondisinya.
Nuril mengungkapkan meski upaya PK ditolak oleh MA, keadilan akan kasusnya pasti akan muncul.
Anggota Komisi Hukum Nasir Jamil meyakini 10 fraksi di DPR akan mendukung pemberian amnesti dari Presiden kepada Baiq Nuril.
Sementara anggota DPR Rieke Diah Pitaloka menjadi penjamin eksekusi penangguhan penahanan.
Rike berharap Kejaksaan Agung menangguhkan eksekusi penahanan atas Baiq Nuril.
Jika eksekusi dilakukan, maka Baik Nuril akan dipenjara selama 6 bulan.
Dan diwajibkan membayar denda Rp500 juta.
Rupiah. Saya tidak menginginkan menjadi konsumsi publik karena bagaimanapun anak-anak saya pasti menonton. Dan saya tidak ingin melihat ibunya menangis. Saya yakin kebenaran dan keadilan itu pasti akan terjadi. Saya tidak ingin ada lagi yang seperti saya.
Hari Senin itu sudah berkomunikasi dan tentu saja tidak dalam rangka mengintervensi.
Tetapi juga kita punya upaya, itu hak kita juga untuk meminta, memohon adanya penangguhan eksekusi.
Jadi kami mohon dukungan, kalau bisa juga banyak pihak yang berkirim surat kepada Kejaksaan Agung.
Akan adanya penangguhan eksekusi terhadap sahabat saya Ibu Baiq Nuril. Begitu.